Ada ambang batas ini dan Demokrat baru punya 9,3.
sehingga bagaimana untuk memperbaiki
Bicara mengenai capres atau cawapres.
Itu nanti akan difinalkan bersama dengan teman-teman.
Jadi ini mesti dipahami sama-sama.
Mas Ahaye memberikan gambaran seperti itu.
Karena bagaimanapun ya tiket menjadi penting nih.
Bukan hanya elektabilitas.
Boleh elektabilitas setinggi langit.
Tetapi kalau tidak dapat tiket, berat.